Presiden Joko Widodo mengungkap rencana reshuffle atau perombakan kabinet, namun untuk pelaksanaannya belum diputuskan.
Ditemui di sela peninjauan stasiun kereta cepat Jakarta-Bandung di Tegaluar, Bandung pada Kamis 13 September.
Jokowi menjelaskan ini terkait perombakan kabinet atau reshuffle akan selalu ada.
Namun kapan pelaksanaannya belum ditentukan. Jokowi tidak merinci siapa jajaran kabinetnya yang akan tergusur dalam reshuffle mendatang.
Jika benar, nantinya hal ini akan menjadi reshuffle jilid ke-8 pada era pemerintahan Jokowi sejak menjabat.